Ngomongin di Indonesia nih, Culture-nya tuh berbuka, bahkan ada salah satu produk. Betul.
Berbukalah dengan yang
Yang manis katanya, manis gitu kan.
That's why itu juga identik dengan
Bukan culture Indonesia sih sebenarnya, memang dianjurkan katanya berbuka dengan yang manis gitu.
Semanis apa sih? Apa cukup dengan melihat wajah saya?
Nah, jadi kalau misalkan berbukalah dengan yang manis itu sebenarnya kan nggak ada di hadis ya.
Setahu saya itu adalah salah satu iklan produk minuman tertentu.
Oh gitu. Kan, ya. Oh gitu, gitu, gitu.
Yang benar adalah dulu itu kalau nggak salah hadis itu mengatakan berbukalah dengan kurma kering, tamer.
Atau kalau enggak bisa kurma basah rutop.
Atau kalau nggak ada pun air putih gitu kan.
Karena pertama, ketika kita pas.
Kalau kita langsung makan atau minum manis,
Itu lonjakan gula darahnya itu meningkat cepat gitu kan.
Tapi dia juga akan turun juga cepat gitu kan.
Akhirnya kita masih tetap ngerasa lapar.
Sehingga akan terjadi kita masih kalap untuk makan berlebihan.
Jadi kadar gula itu berpengaruh sama apa ya?
Daya tahan kita cepat lapar atau enggak.
Itu biasanya turunnya juga cepat gitu kan ya.
Kalau misalkan gula darahnya lebih stabil, naiknya stabil gitu kan.
Tadi makanya gula itu menaikkan gula darah cepat gitu kan.
Kemudian juga menurunkan dengan cepat.
Itu kenapa makanan makanan yang manis dan bergula. Manis.
Berpotensi juga menaikkan berat badan.
Betul, termasuk juga janji manis itu juga harus dihindari.
Ya, memang selain menaikkan berat badan, menaikkan akal dan pikiran.
Tapi kata orang nih kalau buka puasa lapar yang tinggi terkadang nggak bisa ngontrol diri.
Kan apa aja mau dibeli gitu. Betul.
Iya, anak banyak takjil karena lebih berkompetitif gitu.
Apa namanya, kompetitif banget gitu.
Padahal sebenarnya yang dianjurkan kita langsung makan besar dulu.
Takjilan kecil itu apa better mana?
Udah makan berat aja langsung daripada takjil-takjilan gitu. Yes.
Oke, jadi sebenarnya kalau berdasarkan balik lagi ke apa hadis tadi kan biasanya kurma dulu, air, sholat maghrib, baru kemudian makan besar.
Karena sebenarnya ketika kita makan gitu kan, tubuh kita itu mengeluarkan hormon yang namanya hormon leptin.
Hormon leptin itu hormon kenyang gitu kan. Oh.
Nah, hormon itu dikeluarkan kira-kira sekitar 20 menit setelah kita mengunyah kunyahan pertama.
Nah, kalau misalkan kita makan kurma dulu gitu kan, kemudian minum, terus kita tinggal sholat, itu kan udah hampir 20 menit tuh. 20 menit, 20 menit.
Kita udah merasa kenyang sehingga nanti ketika makan besar kita jadinya nggak makan berlebihan.
Nah, kalau kita awalnya langsung makan besar, 20 menit kita langsung kayak kalap gitu kan.
Belum apa kosong, perut kosong gitu kan, sehingga nanti potensi untuk makan berlebihan jadi lebih besar.
Betul, betul. Kayak gitu. Padahal pemikiran gue adalah gue takutnya waktu sholat gue kepikiran makanan.
Jadi daripada gua sholat nggak khusyuk, mikir utuh dendeng enak banget gitu atau apa.
Tinggal sedikit tuh, kayaknya tinggal sedikit gitu. Jadi akhirnya gue hajar makan itu supaya gue bisa khusyuk Ibadahnya. Tenang.
Begah, perut begah juga kan.
Ibadahnya malah jadi tidak khusyuk, benar juga sih tapi ya.
Jadi tadi ada hormon apa namanya?
Leptin yang nanti akan membantu sehingga sebenarnya mencegah buat kita kalap juga ya.
Oh, mulai hari ini gue akan makan kurma dulu.
Menit setelahnya, gue baru makan nasi padang. Iya.